Sementara Bupati Halmahera Timur Maluku Utara Muhdin Ma'bud meninggal dunia.
Usai mendaftarkan diri untuk maju di Pilkada 2020 ke Komisi Pemilihan Umum setempat.
Sebelum meninggal, Muhdin Ma'bud jatuh pingsan saat menyampaikan pidato di hadapan para pendukungnya.
Bupati Halmahera Timur Muhdin Ma'bud meninggal dunia setelah pingsan saat menyampaikan pidato di hadapan para pendukungnya.
Menurut cnnindonesia.com, Muhdid Ma'bud sempat dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Maba untuk mendapatkan pertolongan.
Namun ia menghembuskan nafas terakhirnya di rumah sakit.
Pada Pilkada 2020 ini, Muhdin maju sebagai calon bupati petahana menggandeng politikus Partai Golkar Anjas Taher.
Pasangan ini diusung oleh koalisi lima partai, yaitu Partai Hanura, Partai Golkar, Partai Demokrat, Partai Nasdem,
Dan Partai Keadilan dan juga Persatuan Indonesia.
Pasangan ini menjadi pasangan bakal calon Pilkada Halmahera Timur pertama yang mendaftarkan diri ke KPU pada Jumat siang.
Dan kami sudah terhubung dengan Mamat Jalil, Ketua KPU Halmahera Timur. Selamat malam, Pak Mamat.
Ya, malam, Pak.
Baik, Pak Mamat, ini ada kabar duka dari Halmahera Timur karena salah satu calon atau calon petahana ini meninggal dunia.
Dengan kemudian meninggal dunianya salah satu calon ini, apakah kemudian mengubah seperti apa urutan ataupun tahapan pilkada serentak di Halmahera Timur, Pak?
Ya, yang pasti tadi pendaftaran kurang lebih bakal calon pasangan yang telah meninggal dunia itu kurang lebih jam 9.55 di kantor KPU Kabupaten Halmahera Timur.
Itu berjalan baik dan dinyatakan semua dokumen terpenuhi.
Dan kami mengeluarkan berita acara terima dokumen.
Gimana proses kemudian apakah bakal calon itu menggantikan bakal calon bupati yang telah meninggal dunia, nanti kami bicarakan di internal pimpinan.
Dan besok kami pastikan untuk menyurat ke partai politik pengusung.
Oke, tapi apakah sudah ada informasi Pak Mamat, apa penyebab dari
Meninggalnya calon petahana ini?
Sejauh ini kami belum tahu penyebab kematian beliau.
Sampai saat ini belum ada informasi pasti dari pihak rumah sakit maupun keluarga.
Oke, tadi seperti apa Pak kronologis ketika kemudian sedang kabarnya berpidato, kemudian pingsan, kemudian sampai dinyatakan meninggal dunia?
Soal pidato itu saya tidak mengetahui persis.
Detail peristiwanya. Yang jelas pendaftaran selesai, keluar memberi konferensi pers di ruang.
Ruang yang telah disediakan oleh KPU di media center KPU untuk menyampaikan ke publik bahwa.
Yang bersangkutan telah diterima dokumen yang dimasukkan oleh bakal pasangan calon.
Oke, baik. Belum diketahui apa penyebabnya sampai dengan malam hari ini.
Terakhir Pak Mamat, seperti apa?
Nanti mekanisme penggantian paslon ini karena ini adalah petahana, kemudian juga didukung oleh banyak partai.
Apakah ada deadline berapa lama kemudian partai harus mencari penggantinya?
Ya, kurang lebih di PKPU 1 itu menjelaskan 7 hari, tapi nanti kita lihat lagi di aturan yang lain.
Yang mengatur soal pergantian bakal calon yang telah meninggal dunia.
Baik, terima kasih banyak Pak Mama Jalil, Ketua KPU Halmahera Timur sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Election.